Kita telah bersama sekian lama.
Namun ku tak lagi merasa.
Rindu yang sama, cerita kita.
Mengalir ke persimpangan rasa.
Kau tak berubah.
Abaikan kisah kita.
Jingga di ujung langit.
Menuntun kita pada.
Malam yang tak berbintang.
Hingga kini terasa.
Terhapus semua janji.
Yang pernah terucapkan. Oh.
Dan apabila kita berpisah.
Apakah semua akan berbeda?
Kau tak berubah.
Abaikan kisah kita.
Jingga di ujung langit.
Menuntun kita pada.
Malam yang tak berbintang.
Hingga kini terasa.
Terhapus semua janji.
Yang pernah terucapkan.
Jingga di ujung langit.
Menuntun kita pada.
Malam yang tak berbintang.
Hingga kini terasa.
Terhapus semua janji.
Yang pernah terucap.
No.
hingga kini terucapkan
hingga kini terucapkan
hingga kini terucapkan